Pada kamu yang malam tadi berdebat dengan istri, merasa lelah mendengar keluhannya yang tak henti.
Membawa kesal itu dalam tidurmu sehingga emosi belum reda pagi ini.
Berpelukanlah sebelum pamit berangkat kerja nanti.
Karena bisa jadi inilah waktumu melihatnya terakhir kali.
Pada kamu yang akhir-akhir ini merasa hidup berat sekali, kelelahan mengurus rumah sendiri.
Tumpuk setrikaan tanpa henti, kepusingan mengatur tagihan yang datang bertubi.
Lalu diam-diam kau rutuki karir suamimu yang tidak juga naik posisi.
Sambutlah ia ketika pulang nanti.
Katakan betapa bersyukurnya memiliki.
Suami yang senantiasa bekerja keras dan menjaga kehalalan gaji.
Ucapkan terima kasih dengan tulus hati.
Kau tidak pernah tahu, bisa jadi untuk melakukannya esok.
Kau tak lagi punya waktu.
Pada kamu yang hari ini merasa pusing mendengar berisiknya anak di rumah.
Padahal sepulang dari kantor, mata.
rindu terima kasih
Rasanya hanya ingin terpejam dan badan butuh rebah.
Lalu diam-diam kau simpan itu menjadi emosi marah.
Tersenyumlah lebar buat mereka hari ini.
Saat hendak pergi dan saat nanti pulang kembali.
Luangkan waktu untuk menatap wajah mungil itu yang bercerita riang tentang hari-harinya padamu.
Dengarkan intonasi suaranya.
Rekam baik-baik binar mata dan ekspresi mereka.
Karena sungguh bukan sebuah ketidakmungkinan, besok lusa tak ada lagi kesempatan.
Kebersamaan menahun sering kali membuat kita lebih mudah mendeteksi kekurangan daripada menemukan kebaikan.
Lebih lancar memberi kritik daripada memberi apresiasi.
Lebih cenderung mengeluh.
Dan lupa mensyukuri satu sama lain.
Padahal kita tidak pernah tahu kapan kebersamaan ini akan berhenti.
Bisa jadi hari ini, bisa jadi besok, bisa jadi sebentar lagi.
Hargai setiap momen yang kita punya saat ini.
Minta maaf selagi bisa.
Berterima kasih selagi masih ada waktu.
Bercanda, berbincang, tertawa.
Selagi kesempatan masih ada.
Selagi hangat tubuhnya masih bisa dirasa.